Kementerian Agama akan menggelar sidang isbat untuk menentukan 1 Syawal 1440 Hijriah pada Senin sore ini.
Sidang isbat akan dipimpin langsung oleh Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin.
Dikutip dari detik.com, sidang isbat akan dimulai sekitar pukul 16 waktu Indonesia Barat di Auditorium HM Rashidi, Kementerian Agama.
Sejumlah ormas Islam akan hadir dalam sidang isbat tersebut.
Sementara itu, pimpinan Pusat Muhammadiyah telah menetapkan 1 Syawal 1440 Hijriah jatuh pada Rabu 5 Juni 2019.
Penetapan berdasarkan hasil hisab hakiki Majelis Tarjih dan Tajdid PP Muhammadiyah.